Jakarta kembali menduduki posisi pertama sebagai kota dengan kualitas terburuk sedunia pada Selasa pagi.
Tidak hanya mengganggu kenyamanan untuk beraktivitas, namun juga kesehatan.
Berikut suara warga Jakarta.
Saya merasakan sendiri polusi udara ini banyak batuk.
Terus pernapasan agak terganggu ya.
Nggak enak lah buat napas, buat apa kalau siang-siang keluar gitu.
Kerasa sesak nafas ya.
2 minggu kemudian itu dua kali, Mbak, masuk rumah sakit, jadi batuk pilek.
Tenggorokan saya sakit, terus juga susah untuk bernapas.
Harapannya sih mudah-mudahan ya cepat mereda ya polusi ini.
Ya harus ada yang dilakukan gitu.
Nggak cuma ribut-ribut aja di media sosial dan lain-lain.
Untuk pemerintah bisa membuat kebijakan baru.
Yang bisa mengatur.
Agar pabrik-pabrik dan juga kendaraan itu menggunakan bahan bakar yang lebih ramah lingkungan.
Pemerintah ya harus segera gimana caranya, harus ditanggulangin gimana caranya.
Perbanyak transportasi umumnya sama diminimalisir sih penggunaan kendaraannya gitu.